Meski masih butuh proses politik yang panjang.
Bursa Pilpres 2024 sudah bergema.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengaku
Tidak akan terburu-buru bergabung dengan partai politik.
Partai Gerindra sempat mengkaji lebih dalam soal pernyataan Presiden Joko Widodo yang menyinggung.
Nama Ganjar Pranowo sebagai calon presiden.
Sementara Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar menginginkan posisi calon presiden.
Sebagai syarat PKB masuk dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Bursa calon presiden maupun calon wakil presiden atau capres-cawapres 2024 semakin menggeliat.
Sejumlah partai politik dan kelompok relawan kian menjagokan kandidat.
Sejumlah nama menguat baik dari partai politik maupun figur pemimpin daerah.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan salah satu yang dijagokan.
Meski dukungan terhadap Anies menguat di beberapa daerah,
Mengaku tidak akan terburu-buru bergabung dengan partai politik.
Ia mengaku memilih menuntaskan tugasnya di Jakarta.
Hingga Oktober nanti. Ia akan fokus menuntaskan tugasnya dalam sisa masa jabatan gubernur.
Sebentar lagi akan grand launching Jakarta International Stadium.
Ismail Marzuki, pusat kebudayaan yang kita bangun sama-sama.
Jadi saya masih konsentrasi di situ.
Nanti kalau itu sudah selesai, baru meningkat tahap berikutnya.
Berarti November ya Pak ya? November ya Pak?
Kan Oktober selesai, November Pak mulai menentukan.
Partai atau gimana gitu, Pak?
Ya nanti break dulu lah sebentar.
Nama berikutnya yang juga muncul adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Ganjar mendapat sinyal dukungan dari Presiden Joko Widodo.
Dalam acara Rapat Kinerja Nasional 5 kelompok relawan Pro Jokowi di Magelang, Jawa Tengah.
Melihat sinyalemen kuat dan dinamika politik yang terjadi,
Partai Gerindra sempat mengkaji lebih dalam soal pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang memunculkan kode nama calon presiden yang akan ia dukung dalam acara Rakernas Projo.
Meski ada nama Ganjar Pranowo dalam acara Rakernas tersebut,
Gerindra tidak melihat adanya sosok yang luar biasa dalam pernyataan Presiden Joko Widodo.
Soal nama Capres 2024 yang akan ia dukung.
Ya, saya pikir apa yang disampaikan dalam acara relawan pendukung Pak Jokowi.
Itu kan sebuah dinamika yang menurut saya ya sah-sah saja.
Apa yang disampaikan Presiden juga kita juga sudah kaji lebih dalam.
Dan tidak ada sesuatu yang luar biasa saya pikir.
Dan kami tetap menghimbau kepada
Kader Gerindra seluruh Indonesia untuk tetap mengencangkan barisan.
Dan bekerja seperti biasa.
Nama berikutnya yang muncul adalah Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar.
Ya, beberapa tahun terakhir Muhaimin Iskandar kerap menyebut dirinya sebagai calon presiden.
Meski tidak pernah berhasil, kali ini Cak Imin tak mau ketinggalan euforia Pilpres 2024. Bobolatong ya, kami sudah melakukan
Muhaimin Iskandar mengatakan menginginkan posisi calon presiden.
Sebagai syarat PKB masuk dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Koalisi terbaru dari tiga partai politik.
Yakni P3, PAN, dan Golkar.
Yang telah lolos dalam syarat ambang batas pencalonan presiden.
PKB menilai pernyataan Muhaimin Iskandar harus dilihat sebagai bentuk apresiasi PKB.
Kepada koalisi KIB yang dinilai prospektif untuk meraih kemenangan dalam pemilu 2024 mendatang.
Terlebih di saat KIB masih menjajaki sejumlah nama potensial dalam.
pkb menilai penyataan muhaymin iskandar harus dilihat sebagai bentuk apresiasi pkb kepada koalisi kib yang dinilai prospektif untuk meraih kemenangan dalam pemilu dua ribu dua puluh empat mendatang
pkb menilai positif penyataan caimin yang siap maju sebagai calon presiden dua ribu dua puluh empat
Meski belum melakukan komunikasi dengan sejumlah partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Sehingga membuka opsi figur pilihan yang akan ditentukan oleh KIB ke depan.
Mengapresiasi ya lahirnya KIB karena ini dianggap bagian dari kristalisasi menuju Pilpres.
Kalau saya pribadi.
Mendatang Pilpres 2024 akan diikuti tiga pasang.
Cuman kan karena wartawan tanya, Pak Muhaimin mau gabung nggak dengan KIB?
Muhaimin jawab, ya oke, asal saya calon presidennya.
Nah, bagi kami atau saya.
Selaku Wakil Ketua Umum di PKB.
Tentu saya merasa senang atas statement Pak Cak Imin itu.
PKB mengimbau KIB tidak membuat pernyataan yang bersangkutan.
Syarat penolakan kepada Cak Imin.
Karena segala kemungkinan tentang opsi koalisi masih terbuka lebar.
Tim Liputan CNN Indonesia.